Ini cerita tentang syiar Islam Kalijaga di Yogyakarta.
Tentang prosesi kejawen yang terus terawat.
Tentang perayaan dan sukacita orang Jawa.
Bagi Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Kelahiran Nabi Muhammad Saw atau Maulid.
Perlu disikapi dengan cara yang agung.
Cara yang sebetulnya paduan dari pengaruh Hindu, Islam, dan Kejawen.
Tradisi itu lazim dikenal dengan sebutan sekaten.
kisah kisah yang terakhir
kisah kisah yang terakhir
Tete kalopo.
Sejarah Kesultanan Ngayogyakarta Hadiningrat.
Tak dapat dipisahkan dari Kerajaan Demak yang pernah berkuasa di tanah Jawa.

1575 hingga 1548.
Yogyakarta kini masih memelihara tradisi yang awalnya diciptakan oleh Raden Patah selaku Adipati Demak.
Bersama para wali songo dalam menyebarkan Islam di Pulau Jawa.
Salah satu yang masih dijaga hingga saat ini adalah Sekaten.
Sekaten ini kan dulunya ya itu ada pusaka ya, pusaka gamelan dari zaman Majapahit ya, itu namanya Kiai Sekati ya, Gong Kiai Sekati.
Terus itu dari Majapahit dibawa ke Demak, terus Demak itu dibawa ke Mataram. Ya.
Ketika Mataram itu pecah jadi dua, Jogja dan Solo, itu juga dipisah.
Di Jogja itu juga dibikinkan gamelan pasangannya ya, sekarang jadi diubah namanya bukan Kiai Sekati atau Nyai Sekati.
Tapi menjadi gamelan Kiai Guntur Madu sama Kiai Nogo Wilogo.
Tradisi Sekaten digelar untuk memperingati hari lahir Nabi Muhammad SAW.
Atau yang lazim disebut sebagai Grebek Maulud.
Ini adalah grebek terbesar dibandingkan grebek Syawal pada Hari Raya Idul Fitri.
Dan grebek besar saat Idul Adha.
Acara grebeg dilaksanakan oleh Tepas atau lembaga struktural dalam organisasi Keraton Yogya.
Yang disebut Kawedanan Ageng Punokawan Widyo Budoyo.
Prosesi sekaten.
Dimulai dengan Mios Gongso atau keluarnya gamelan sekaten dari Keraton Yogya.
Seminggu sebelum Maulud Nabi.
Gamelan tersebut kemudian ditempatkan masing-masing di sebelah selatan dan utara Masjid Kauman.
Setelah itu, gamelan dibunyikan setiap hari selama satu minggu dengan waktu-waktu tertentu.
Irama yang dibunyikan gamelan sekaten ini mengalir syahdu dengan tempo yang tidak cepat.
Prosesi ini diyakini sebagian orang bisa memberikan berkah bagi kehidupan mereka yang mendengarnya.
Maka tak aneh jika selama gamelan dimainkan, banyak warga yang membakar dupa untuk ngalap berkah.
prosesi ini diakini sebagian orang bisa memberikan berkah bagi kehidupan mereka yang mendengarnya
Selama gamelan sekaten dibunyikan di pelataran masjid, persiapan untuk upacara Grebeg Maulud juga dilakukan di lingkungan keraton.
Para abdi dalem yang ditugasi untuk mempersiapkan gunungan bekerja dengan tekun di Magangan Keraton Yogyakarta.
Tepuk tangan.

Malam yang ramai.
Pasar malam hadir sebulan penuh selama bulan Maulud.
Untuk mengiringi perayaan Sekaten di Yogyakarta.
Pasar Malam Perayaan Sekaten di alun-alun utara kota Yogyakarta.
Menjadi salah satu ciri khas peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW.
Di Provinsi Yogyakarta.
Meski tidak terkait langsung dengan upacara Sekaten secara keseluruhan,
Namun pasar malam ini menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi para wisatawan yang berkunjung.
Di pasar malam, ada permainan khas seperti tongsetan,
Kinciria, dan Komedi Putar.
Begitu pula tempat berbelanja pakaian murah.
Tua muda bersuka cita memadati pasar malam ini.
Cukup menyenangkan sih, Mas, ya.
Apalagi ini juga udah dari budaya cukup lama.
Tradisi juga, jadinya ya perlu dilestarikan.
Dan cukup menghibur sih buat masyarakat Jogja sendiri.
Sekaten menurut saya tuh menjadi tempat.
Ataupun wadah masyarakat Jogja.
Untuk berkumpul dan juga mencari rezeki gitu.
Hiburan berupa pasar malam.
Menghadirkan nuansa guyup dan apa adanya.
Orang-orang bercengkrama, tertawa, dan menikmati jajanan rakyat.
Hal ini kontras dengan jejak laku keraton.
Yang priayi dan jauh dari ingar-bingar.
Tatanan keraton ini, kesultanan ini.
Baik sebagai sebuah entitas politik.
Itu ditata dengan model yang kurang lebih mirip dengan Demak.
Ada keraton, ada alun-alun, ada masjid, ada pasar, semacam.
Ada madrasahnya juga di situ.
Jadi keraton menjadi satu pusat dunia.
Alun-alun juga menjadi pusat dunia, pusat negara.
Kemudian masyarakat di sekitarnya makin luas.
Semakin luas mengikuti tatanan suci yang ada di pusat itu.
Jadi makin ke tengah, makin ke sultan, makin tatanan itu menjadi wingit, menjadi suci.
Segala sesuatu di sekitarnya mengikuti irama yang dia konduksi.
Siklus pertanian, kelahiran, oke, kemudian kerja, upacara.
Semua itu merupakan bagian dari pengiring.
Dari tatanan mandala suci kesultanan.
Azan Isya berkumandang dari Masjid Kauman.
Lokasinya tidak jauh dari alun-alun utara.
Upacara Sekaten Grebeg Maulud memasuki puncaknya setelah sholat berjamaah.
Sri Sultan Hamengkubwono X akan datang ke masjid dan melakukan beberapa prosesi.
Yang merupakan inti dari upacara sekaten.
Dilihat dari sejarah awalnya bahwa dia dibentuk oleh Sunan sebagai
Sunan Kalijaga sebagai pemegang otoritas moral.
Dan Sultan sebagai pemegang otoritas politik.
Maka sekaten yang awalnya syahadatain itu.
Itu ya sudah dari awalnya sebetulnya sudah merupakan Islam gitu loh.
Ritual artinya ibadah, festival artinya hiburan.
Yang merujuk pada kelahiran Rasulullah.
Artinya lewat upacara ini, apa-apa yang telah dilakukan oleh Rasul.
Apa-apa yang sudah diajarkan oleh Rasul.
Kemudian dipancarkan di tanah Jawa melalui sekaten ini.
Dalam proses sekaten ini, dalam ritual ini.
Semuanya terlibat, sultan terlibat, masyarakat terlibat.
Juga seluruh unsur ekonomi.
Yang pertanian, yang pedagang.
Juga status dan peran masyarakat.
Yang petani, yang pedagang, yang ulama, yang ningrat.
Yang dukun terlibat dalam upacara itu.
Untuk mengambil pancaran suci dari upacara.
Bukan hanya Sri Sultan, petinggi keraton dan abdi dalem.
Juga hadir dalam puncak peringatan hari lahir Nabi Muhammad SAW ini.
Masyarakat pun memadati pelataran Sekaten.
Sudah menjadi tradisi, sekaligus pengharapan berkah.
Setelah itu Ngarsa Dalem langsung duduk bersila.
Menghadap ke timur di Serambi.
Di sana sudah disiapkan tempat duduk beliau di Permadani.
Kemudian ada kain.
Putih ya, menghadap ke timur.
Tamu-tamu abdi dalem sifat bupati yang berpakaian putih-putih itu di sayap selatan.
Kemudian yang tamu dari Pemkot atau Pemda yang berpakaian batik.
Biasanya itu di sebelah utara.
Ngerso Dalem acaranya mendengarkan.
Pembacaan riwayat Nabi.
Kanjeng Nabi itu dibawakan atau dibacakan oleh Kanjeng Kiai Pengulu.
Ya, Kanjeng Kamaludiningrat.
Pembacaan riwayat Nabi Muhammad SAW telah usai.
Sri Sultan kemudian meninggalkan kompleks masjid.
diangkat kembali ke kota
Gamelan Kiai Nogowilogo.
Memainkan lagu terakhirnya.
Yang ditunjukkan dengan nyala satu lilin.
Diikuti pula dengan gamelan Kiai Guntur.
diangkat kembali ke kota
diangkat kembali ke kota
diangkat kembali ke kota
11 malam.
Para abdi dalem, pemain gamelan, serta prajurit.
Melakukan upacara kondur gongso.
Yakni mengembalikan gamelan sekaten.
Dari pelataran masjid ke wilayah keraton.
Para abdi dalem secara beriringan membawa gamelan tersebut.
Masyarakat pun antusias untuk menikmati prosesi.
Yang hanya dapat dilihat satu tahun sekali ini.
Matahari telah memancar seusai fajar. Dua pemuda Yogyakarta ini bersiap untuk bertugas dalam grebek Maulud hari ini.
Mereka adalah Dimas Hargojati dan Sabto Raharjo, kakak beradik yang telah lama mengabdi sebagai prajurit di Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Dimas mengikuti jejak sang ayah, Suwandi, masuk ke Bergodo Daeng. Sementara Sabto sang kakak tercatat sebagai prajurit Bergodo Jogokaryo. Ketiganya menuju Pracimosono, bangunan keraton yang diperuntukkan bagi para prajurit.
Mereka akan melakukan apel bersama. Sebelumnya, gladi bersih juga dilalui untuk
Mempersiapkan iring-iringan, bagian dari prosesi Grebeg Sekaten. Saat ini terdapat 10 bergodo prajurit yang bertugas di lingkungan keraton. Prajurit Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat adalah awak pertahanan dan keamanan.
Kesultanan yang terbagi atas beberapa kesatuan atau bergodo. Konon, mereka menjadi angkatan perang. Kesatuan prajurit itu dibentuk pada masa pemerintahan Hamengkubuwono I sekitar abad ke-17.